Secara tahunan angka inflasi 2017 masih berada di bawah target APBNP 2017.
Dan Kepala Badan Pusat Statistik Suharyanto mengatakan inflasi 2017.
Dipengaruhi oleh harga-harga yang diatur oleh pemerintah.
Khususnya penyesuaian tarif listrik dan biaya perpanjangan STNK.
Sementara BPS menilai pengendalian harga bahan pangan oleh pemerintah sepanjang 2017 cukup berhasil.
Untuk inflasi tahun 2017 bisa dilihat di
bersama dengan bps bps menilai pengendalian harga bahan pangan oleh pemerintah sepanjang dua ribu tujuh belas cukup berhasil
Utamanya adalah kelompok perumahan, air, listrik, gas, dan bahan bakar.
Semuanya pasti sudah menduga ini penyebab utamanya adalah listrik dan bensin.
Kemudian kalau dilihat menurut komponen, yang paling berpengaruh adalah administer price atau harga-harga yang diatur pemerintah.
Nanti saya jelaskan lebih dalam lagi di slide berikutnya.
Jadi itu yang terjadi di bawah target.
Tadi saya bilang 2017 target di RAPBNP adalah 4,3%, capaiannya sekarang adalah 3,61%.
Lantas seperti apa tren indeks harga konsumen sepanjang 2017?
Saya remind Anda untuk melihat seperti apa datanya.
Kita lihat secara tahunan, ini data year to date masing-masing ya.
Kami ambil 4 tahun terakhir, 2014 sangat tinggi, inflasi ada di 8,36%, drastis ya.
Pada tahun 2015 turun.
Bahkan lebih dari separuh menjadi 3,35%.
Bila kita ingat 2014 akhir adalah awal di mana Presiden Jokowi dilantik menjadi Presiden Republik Indonesia.
Meskipun 10 bulan sebelumnya masih berada di tangan pemerintahan Susilo Bambang Yudhoyono.
Lalu kita lihat pada tahun 2016 stabil berada di level 3 persenan, tepatnya bahkan mengalami lagi penurunan di 3,02%.
Pada tahun 2017 sedikit naik tapi tetap berada di level terkendali 3,61%.
Bahkan ini di bawah.
Ini menjadi modal yang sangat baik untuk pemerintah untuk mengelola indeks ataupun juga indikator makroekonomi Indonesia.
Karena inflasi yang terkendali menjadi salah satu momentum baik untuk membangun ekonomi.
Lantas bagaimana dengan perkembangan inflasi?
Tadi saya sudah bacakan sejak tahun 2014 dan saat ini adalah tren indeks harga konsumen ya sepanjang tahun 2007.
Jadi kami terangkan pada Januari hingga Desember.
Kita dua kali mengalami deflasi sesungguhnya, yaitu pada Maret dan juga Agustus, masing-masing 0,02% dan 0,07%.
Selebihnya tidak pernah kita lebih dari 1% inflasi yang terjadi sepanjang tahun 2000.
Tertinggi ada di Januari hingga Desember dan biasanya awal tahun dan akhir tahun menjadi salah satu siklus yang memang menjadi kewajaran ya.
Persen pada Januari, Desember naik menjadi 0,71% dan biasanya beberapa grafik yang mencatatkan kenaikan seperti Juni.
Jadi Januari, Juni, dan Desember biasanya ada momentum besar.
Seperti perayaan hari besar, hari raya, kemudian juga libur anak sekolah pada pertengahan tahun yang menyumbang kenaikan indeks harga saham konsumen sepanjang tahun 2017.